Persebaya Surabaya berhasil memenangkan pertandingan bertajuk Surabaya 730 Game di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Jawa Timur, Minggu sore.
Dalam laga pramusim ini, Persebaya berhasil mengalahkan Bali United dengan skor 3-1.
Di pertandingan tersebut, 3 gol Bajul Ijo tercipta melalui Kasim Botan pada menit ke-23,
Gol kedua dicetak oleh Muhammad Iqbal pada menit 65.
Dan gol dari Ferdinand Sinaga pada masa injury time babak kedua.
Sementara satu-satunya gol dari Bali United dilesakan oleh M. Rahmat pada menit ke-74.
Pelatih Aji Santoso mengaku sangat puas dengan penampilan timnya.
Pelatih asal Malang ini mengaku sangat senang karena hasil itu menjadi modal penting.
Untuk meningkatkan rasa percaya diri pemain menjelang Liga.
Alhamdulillah dalam pertandingan tadi.
Anak-anak bermain bagus.
Dan hasilnya pun juga bagus.
Memang di dalam uji coba ini saya mencari momen.
Momen untuk bisa meningkatkan kepercayaan diri pemain.
Alhamdulillah ini momennya sudah bagus.
Tinggal ke depan.
Kita harus lebih kerja.
Lagi untuk bisa lebih bagus.
Sementara itu, Kapten Reva Adi Utama juga tampil memukau dalam pertandingan.
Meski baru pertama kali ditunjuk sebagai kapten,
Ia berhasil menjawab kepercayaan pelatih.
Saya sedikit kaget ya.
Soalnya pas ditunjuk itu pas tadi meeting.
Di mes kita meeting.
Langsung Coach Aji menunjuk saya.
Tapi saya sebagai pemain harus siap.
Harus menerima tanggung jawab ini.
Jadi tidak ada masalah.
Saya nggak jadikan beban.
Malah saya semakin bersemangat untuk bisa menampilkan yang terbaik di lapangan.
Selanjutnya Persebaya akan kembali menjalani laga uji coba menghadapi Persija Jakarta.
Sebagai persiapan menjelang bergulirnya Liga 1. Triburoto Purnawanto,